Ya, kita berjumpa dalam Insight Bonus Demografi memberikan keuntungan bagi Indonesia.
Dengan melimpahnya jumlah generasi muda yang kita miliki.
Nah, sebagai modal membangun bangsa, generasi muda harus ditempa agar memiliki spirit kompetensi.
Dan mampu mengukir prestasi.
Melalui prestasi dalam berbagai bidang kompetisi, misalnya di bidang pendidikan, teknologi, hingga seni.
Generasi muda Indonesia telah membuktikan kemampuannya di mata dunia.
Nah, sejauh mana prestasi anak bangsa dalam kancah global ini dan bagaimana perjuangannya meraih prestasi?
Ini menjadi bahasan Insight kali ini bersama saya Desi Anwar.
Ya, prestasi demi prestasi yang diraih oleh anak bangsa menunjukkan bahwa Indonesia memiliki kualitas sumber daya manusia.
Yang tidak kalah ya.
Tidak hanya di tingkat nasional, siswa Indonesia bahkan mampu bersaing dan juga meraih prestasi.
Anak-anak bangsa yang berprestasi ini menjadi kunci bagi bangsa Indonesia untuk maju menjadi pemimpin dunia.
Indonesia yang diwakili oleh siswa sekolah menengah pertama dan sekolah menengah atas Global Sevilla Jakarta.
Menyabet sejumlah medali dalam ajang debat bahasa Inggris Internasional World Scholar Cup.
Yang diselenggarakan di Universitas Yale, Amerika Serikat pada November 2016 lalu.
Tim yang terdiri dari 12 orang siswa ini menyabet 17.
Medali emas dan 27 perak untuk sejumlah kategori yang dilombakan.
Di antaranya menulis, debat, dan literatur.
Dalam kompetisi ini, siswa-siswa Indonesia harus bersaing dengan 50 sekolah internasional lainnya dari seluruh dunia.
World Scholar Cup adalah sebuah ajang internasional yang tidak hanya mengutamakan kompetisi.
Tapi juga memotivasi untuk menggali potensi yang dimiliki siswa di seluruh dunia.

Prestasi anak bangsa lainnya datang dari bidang tarik suara.
Paduan suara anak Indonesia yang tergabung dalam paduan suara The Resonance Children Choir.
Menyabet gelar juara umum pada Festival Paduan Suara Internasional di Venesia, Italia pada Juli 2016 lalu.
TRCC berhasil menjadi juara umum dan juga meraih juara pertama untuk kategori Children and Youth Choir.
Pada babak final, The Resonance Children Choir tampil atraktif membawakan lagu Yamko Rambe Yamko.
Dengan iringan alat musik pukul dari Indonesia Timur.
Sebelumnya, paduan suara ini juga pernah meraih sejumlah prestasi di tingkat internasional.
Di antaranya, juara umum di Hong Kong International.
Dan juara pertama di Bali International Choir Competition pada 2012.
Graviardi Kresnantyo, CNN Indonesia.
Ya, penguasaan wawasan serta juga bahasa Inggris membawa siswa-siswi Indonesia meraih prestasi.
Dalam kompetisi World Scholars Cup yang digelar di Amerika Serikat.
Dari sejumlah kategori yang dilombakan, tim Indonesia ternyata berhasil menyabet 17 medali emas dan 27 perak.
Nah, seperti apa kompetisi World Scholars Cup ini dan bagaimana perjuangan tim Indonesia meraih prestasi?
Untuk membahasnya saya sudah ditemani dengan dua siswa sekolah menengah Global Sevilla Jakarta.
Yang sudah bergabung bersama saya.
Ini ada Leo dan juga ada Owen.
Hai, luar biasa.
Saya tuh selalu bangga sama semangat ya kalau melihat anak-anak Indonesia berprestasi, bukan hanya jago kandang ya.
Tapi ternyata mampu untuk mengalahkan para kompetitor di seluruh dunia.
Nah, ini ada yang namanya World Scholars Cup Competition.
Ini menarik ya, karena pada yang terakhir ini bulan kalau tidak salah tahun lalu ya.
Akhir tahun lalu Indonesia itu mendapat 10th place individual challenge di junior division.
Dan Indonesia meraih lebih dari 15 ya 17 gold medal dan juga perak.
Dan Owen dan Leo juga luar biasa.
Hun, berapa medali dapetin?
Ronde yang terakhir yang di Amerika Serikat, saya mendapat 12 medali, 7 emas dan 5 perak.
Kalau Leo berapa?
Kalau aku di Yale di ronde terakhir aku mendapatkan 5 medali.
Medali ya, luar biasa.
Dan ini.
Pasti kalau dari segi nilai kompetisi ya, Owen, mungkin mulai dari Anda ya.
Mesti belajar banyak hal.
Crime and justice, tema besarnya.
Dalam 6 bulan kita mesti belajar banyak hal dari sini.
Ada berapa puisi yang mesti dibaca, cerita-cerita yang dibaca, dan itu untuk menurut saya ya.
Jadi preparasinya 6 bulan ya kurang lebih.
Ya, 6 bulan preparasinya.
Apa apa saja yang disiapkan selama 6 bulan itu?
Ya, yang prioritasnya kita mempersiapkan debat.
Jadi kita mesti ada the skill for debate. Gimana cara ada confidence, percaya diri.
Dan itu tidak.
Grogi lah istilahnya.
Jadi bentuk debatnya itu seperti apa?
Apakah ada misalnya tim dari Indonesia melawan yang lain atau bagaimana formatnya?
Jadi kita di kompetisi ini satu tim ada tiga siswa.
Dan dalam debatnya kita satu tim lawan satu tim.
Jadi 3 on 3.
Dan itu bisa Indonesia lawan Indonesia maupun Indonesia lawan negeri yang lain.
Tergantung nanti misalnya ada babak-babak penyisihan.
Untuk meraih menjadi pemenang ya, apalagi mendapat.
Gold medal itu berapa tahapan totalnya harus dilalui?
Jadi tahun ini season 2016 ada Jakarta Round dan Global Round.
Ya, lokal dari Itu mengalahkan berapa sekolah kalau di Jakarta?
Di Jakarta ada banyak.
Jadi selain kita sekolah Global Sevilla juga ada Binus, Mentari, National High, dan berbagai banyak lagi.
Dan setelah Jakarta Round.
Jadi Global Round ini tahun ini di Bangkok.
Jadi kita semua negara 40 lebih kita melawan satu tim dari yang lain.
Kemudian terus the world-nya.
Oke, dan Owen sendiri ya, ini nanti Leo, don't worry.
Medali emas di mana-mana saja subjeknya?
Saya dapatnya literature.
Why do you think you won? Apa sih yang membuat Owen begitu semangat untuk ikut ini?
Contohnya misalnya dalam lomba untuk literature itu sendiri.
Ini formatnya seperti apa? Masih dalam bentuk debat itu sendiri?
Terus apa kira-kira yang Owen miliki yang bisa berhasil untuk mengalahkan?
Jadi selain debat itu juga ada menulis dan sebuah tes.
Until I America, ya. Dan science juga kamu tertarik ya?
Ini menarik karena biasanya kalau literature sukanya literature.
Terus science agak beda.
Leo, apa saja medali yang kamu menangi di topik-topik apa saja?
Medali yang aku dapat itu juga banyak di challenge-nya.
Banyak dalam debate.
Timnya aku juga dapat medali untuk debate sebagai tim.
Itu dapat emas di global round.
Juga kalau di Yale aku mendapat untuk history, general challenge, dan juga untuk debat.
History ya, sejarah ya.
Jadi apa yang kamu suka mengenai history dan topik apa yang sejarah ini yang membuat kamu itu bersinar lah?
History itu banyak membahas tentang misalnya espionage and things like that.
Wow, luar biasa.
Ini salah satu yang terpenting ya.
Kalau berkompetisi di dunia internasional mau tidak mau bahasa Inggrisnya sudah bukan fasih saja.
Tapi inilah harusnya tidak menjadi masalah ya.
Sehingga bisa fokus ke substansi.
Leo sama Owen, luar biasa. Kita masih akan sambung.
Dan bagaimana kira-kira seleksi yang dilakukan sekolah untuk memilih siswa yang akan mewakili Indonesia?
Dan apa saja persiapan yang dilakukan?
Kita lanjutkan pembahasannya sesaat lagi.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kembali dalam Insight.
Dan kita lanjutkan pembahasan mengenai prestasi anak bangsa dalam kompetisi tingkat dunia.
Saya ditemani oleh dua kakak beradik ya.
Basilio Otto atau dipanggil dengan Leo dan Julius Owen.
Siswa Sekolah Menengah Global Sevilla Puri Indah ya di Jakarta.
Kakak beradik Owen umurnya sekarang berapa? Saya.
saya lima belas tahun
Saya lihat ini di belakang nih, foto kalian ini di Yale ya.
Luar biasa, ada 12 ya dari sekolah Globo Sevilla Puri Indah.
Owen, yang paling mengesankan pengalaman Anda.
Dan siapa kira-kira dari semua negara?
Kalau tidak salah hampir 50 negara yang ikut berkompetisi.
Yang paling susah, yang paling challenging atau menantang?
Jadi untuk saya yang mengesankan ya, untuk saya itu lokasinya sendiri.
Di Yale itu it's a beautiful place.
Especially itu pada is when autumn.
Jadi bisa lihat pohon-pohonnya tidak ada.
Nah, ini sekolah sangat Universitasnya itu yang kita sebut Ivy League ya, terkenal. prestigious.
Nomor 15 di dunia. Jadi itu sebuah rich history lah.
Bisa melihat, menjalan di universitasnya melihat.
Ini biasanya kalau Asia ini menonjol ya. Kenapa? Apa bagaimana mereka?
Latihannya sangat intensif.
They're not in this to just be in.
mereka di sini untuk menang
So untuk saya Hong Kong itu sangat.
Hong Kong dan China is very difficult for me to fight against. Yeah.
Dan apalagi mereka di bidang sainsnya kan biasanya dan matematikanya.
Kalau gimana Leo? Apa yang menurut kamu paling berkesan?
Yeah, of course. Well, that's my first time there, right?
I haven't been there before. Just see.
hanya melihat semua buah buahan
Of course, I'm experiencing this with my
Of course, not by myself, of course.
And I think the such a beautiful view of
The Yale University and of the trees.
It was in autumn, of course. And
It's just a really wonderful experience there.
Tapi secara keseluruhan kompetitor terberat kamu siapa siapa saja?
Hongkong juga atau?
Orang Cina ya, hampir dekat. Oh iya.
Soalnya itu, like he said, the latihan is very intensive in Hong Kong and China.
They really train so that they can win.
Bisa lihat dari debate-nya itu poin-poinnya mereka itu beneran.
If you're fighting against them, you really think, wah, really? Yeah, it's just like.

We pulled through. Of course we pulled.
Through. And
We can win the debates ya.
Ini tadi preparasinya kan sempat disebut ya selama 6 bulan.
Tapi tentu saja persiapannya kan jauh dari dulu.
Ini sudah mimpi, ambisi atau angan angan dari dulu untuk ikut dalam World Scholars Cup ini, Owen?
Jadi saya pertama kali ikut kompetisi ini.
Pas saya grade 7.
kelas tujuh smp kelas satu
Jadi itu dulu sebelum itu saya tidak bisa.
I didn't think that I could be this far, that I could join this competition.
Tapi kenapa waktu itu ingin sekali?
The school invited me to join the competition.
Jadi saya kira ya why not lah.
It's a pengalaman yang sangat bagus lah.
Jadi I joined and I practiced, I practiced.
In the end, I pulled through because you just need to be motivated.
Ya. Why is it so important for you, Leo?
Kenapa kamu merasa penting?
Dan apa kira-kira yang akan berdampak terhadap mungkin prestasi kamu di sekolah ke depannya?
Of course, when he first joined the competition waktu kelas 7 ya, grade 7.
I was still in grade.
tentu saja saya tidak berpikir bahwa saya akan ikut kompetisi
Because to be fair, like last time when I was in primary, anak nakal ya, I guess you can say me. My grades weren't that.
Tapi anak nakal biasanya pinter-pinter.
Mereka jauh lebih kreatif ya.
Makanya I looked at him and then I say like, oh, maybe I should actually try to be better.
I should try to improve my grades. Maybe I.

So I just told myself I will study hard between grade 6 and grade 7, the holiday.
Day. And so that's what happened. I got inspired by Owen.
I think kompetitor terbesarnya pasti nanti Leo.
Tapi selama ini di sekolah pasti kalian juga murid-murid siswa yang sangat berprestasi.
Gimana juara?
Satu terus Number one, nomor satu di kelas.
Ya, mungkin ya one of the top, I guess you can say. Wow, amazing.
Luar biasa.
I really like sciences, biology, chemistry. Are you a

Yeah, I guess you can say that. Yeah, but.
Of course, I do socialize out of school, and my favorite.

They really inspire me to learn the science. It's really important.
Subject, especially for the future. Iya.
Sangat, sangat saya setuju sekali.
Tapi sebenarnya literature juga penting ya.
Karena literature juga membawa kita ke wawasan kita bisa jauh lebih lebar.
Anda sendiri gimana, Owen? Apa yang membuat Anda itu tertarik membaca buku dan belajar, khususnya literature ya, puisi?
Karena saya sekarang lihat anak-anak lebih suka kan.
Science tapi gadgets, internet, dan lain sebagainya.
Katanya minat bacanya kurang justru.
Ya, jadi untuk saya itu di sekolah kita juga diajarin literature, diajarin sastra.
We have English literature in class in school, so that really.
Helped me to like discover more poetry, more books, more novels that really enriched my intelligence. So right now, like what we're reading the book, My Antonia. So it's a story.
About the life and times in America in the 1800s, in the Wild Wild West. So it's really.
Jadi selain Sherlock Holmes, kamu juga.
Dan Shakespeare itu apalagi kan bahasa Inggrisnya bahasa Inggris yang agak susah. March, Old English. Yang lama, yang tua.
Saya aja ingat waktu di sekolah belajar Shakespeare ya.
Itu minggu minggu pertama itu hanya sibuk ngurusin ini artinya apa.
Leo sendiri apa ini suka membaca juga?
Ya, aku juga suka membaca, tapi maybe not as fanatic as Owen ya.
But I do read. I do read.
And of course our school, every grade in the secondary, of course, have a play, Shakespeare play.
Grade 7 doing Romeo and Juliet.
And you took part.
Kamu main apa? Tempest.
Sebagai apa kamu?
I'm Prospero as the magician, the main character. Yeah.
Kalau Owen di Merchant of Venice jadi?
I'm not really like the main character. I'm just.
Like the supporting cast. Oke. Core.
Kapan waktu belajar, kapan main, kapan olahraga?
Karena saya lihat ini kan harus balance juga ya.
Too much di depan gadget juga kan nggak bagus.
Gimana? Bagaimana membagi waktunya?
Dan orang tua kamu sebenarnya bagaimana?
Is this out of your own choice?
Jadi orang tua saya ya mesti mendorong lah, pasti mendorong.
Kalau relax ngapain aja biasanya?
Sini, soalnya udara segar juga penting, apalagi kalian masih tumbuh ya.
Leo gimana? Suka ada olahraga nggak yang?
Main bola atau apa?
Mungkin sedikit aneh.
Tapi kalian nggak pernah berantem nggak?
But of course, like these days social media juga ada banyak kan.
Kayak YouTube, maybe Instagram.
Oke, jadi sebenarnya belajar bagi kalian itu bukan beban ya, menyenangkan ya.
Ya, selalu senang lah mencari hal-hal yang baru.
Jadi seperti yang Leo bilang, di YouTube is how you use it.
Kita bisa belajar masak di YouTube.
Tapi bisa juga belajar mengenai berapa misalnya jumlah bintang di angkasa and that kind of thing.
Dan sejarah juga.
Very quickly, ini mungkin agak klise pertanyaannya.
Oke, luar biasa Lia memang.
Saya sampai merinding nih.
Dan saya rasa ini bukan cita-cita aja.
Dan tentu saja kita di Indonesia perlu ya.
Seperti Owen dan Leo ini punya bukan saja mimpi besar, tapi memang bekerja keras, semangat dan ambisi untuk mencapainya.
Sekali lagi Leo dan Owen.
Ya, dan memang sejauh mana ya sekolah itu mempersiapkan siswa-siswinya mengikuti World Scholars Cup.
Dan apa saja kendala dan tantangan yang dihadapi?
Kita akan lanjutkan pembahasannya bersama pendamping para siswa.
Sesaat lagi, tetaplah bersama Insight.

Kita lanjutkan pembahasan mengenai prestasi siswa Indonesia dalam kompetisi World Scholars Cup.
Nah, kali ini saya didampingi oleh Robertus Budi Setiono, Direktur dari Global Sevilla Jakarta.
Halo Pak Robertus, apa kabar?
Bangga sekali ya.
World.
bangga sekali ya
Dan tadi kita sudah berbicara dengan dua siswa yang sangat berprestasi, Owen dan Leo.
Tapi mereka hanya dua dari 12 yang dikirim untuk tahun 2016 ini ya.
Sejak berapa lama sekolah Global Sevilla mengirim siswa-siswa untuk ikut lomba ini?
Dan kenapa kira-kira penting bagi sekolah?
Ya, kita melihat pada saat itu tahun 2011 panitia dari World Scholars Cup juga datang ke sekolah.
It's a good chance for our children.
Karena di sekolah kita bahasa Inggris menjadi pokok utama untuk diajarkan.
Tapi wawasannya kalau hanya di batas buku ya mereka kurang.
Maka saya pikir this is a chance for my children can go compete with other children in Indonesia or even if possible and go.
To the foreigners.

Tahun 2012. 2012 ya, Jadi tahun keempat ya. 2012.
Itu kurang lebih kita hanya kirim 3 anak.
Ada prestasinya waktu itu?
Waktunya hanya sampai di global round saja.
Di Asia kan?
Global Round itu semua negara ikut kecuali Jepang dan Amerika sebenarnya.
Kemudian tahun kedua, tahun 2013-2014 kita kirim lagi 6 anak.
Tapi juga berhenti di global round, dua-duanya di global round.
Pada saat ke Yale hanya satu, termasuk Owen salah satunya.
Tapi kita nggak dapat medali apa pun juga.
Belum lah, namanya masih baru.
Dan kemudian kita off dulu, satu tahun off.
Baru kemarin 2015-2016 kita ikut lagi dengan 12 murid dari Jakarta, kemudian masuk ke Bangkok.
Dan kita juga surprise karena kita harapkan nggak pernah bayangin keempat tim bisa direkomendasi ke Yale semuanya.
Dan dukungan orang tua juga cukup besar sehingga pada saat kita ke Yale, semua orang tua menyatakan go.
Dan kita berangkat ke Yale.
Dan itu fundingnya bagaimana? Self funding atau?
Funding. Kita hanya siapkan guru pendamping ke sana dan kita melatih semua anak ini untuk persiapan.
Karena Mbak Desi, pada saat debat itu waktu yang diberikan pada mereka antara diberikan tema sampai mereka debat sangat pendek.
Hanya waktu berapa sesingkat itu mereka langsung googling dengan HP.
Dan harus mengatur strategi.
Jadi kalau fondasinya itu tidak dimiliki.
Susah kan ya untuk mengikutinya.
Jadi apa sebenarnya yang terjadi ya antara pernah Owen misalnya tidak mendapatkan medal, tapi terakhir pulang dengan 7 medali emas dan berapa sejumlah medali perak, dan Leo juga punya medal.
Ada perubahan dalam strategi pengajaran dan mentoring serta persiapan yang dilakukan?
Terutama pada saat mereka ikut di Yale.
Guru pendamping juga melihat.
Ada beberapa poin-poin strategi yang harus kita ubah di dalam pembelajaran di sekolah, termasuk dalam persiapan ke World Scholars Cup berikutnya.
Karena wawasan daripada murid-murid ini juga ditambah karena tidak hanya satu subjek, tapi ada lima subjek bahkan enam subjek dengan special subject yang setiap tahun berganti.
Kalau yang lima mungkin bisa kita berulang terus, tapi yang satu subjek ini kan berganti.
Dan pergantian subjeknya juga detik-detik.
Nggak terlalu lama juga.
Kurang lebih 6 bulan persiapan, tapi intensif 3 bulan sebelum mereka berangkat intensif.
Dan saya bangga sama 12 ini karena mereka pun selain tetap belajar, tetap persiapan untuk ujian di sekolah dan ujian berbagai macam ujian.
Tapi mereka juga berlatih untuk Scholar Cup sampai jam 12 malam dengan Skype, dengan any kind of technology they have.
Ya, nah, biasanya ini kan ya namanya anak-anak ya.
Ada yang mungkin memiliki talenta tertentu atau minat tertentu.
Ada yang lebih rajin dari yang lain.
Tapi pengaruh guru, pengaruh sekolah itu kan sangat ya bisa mendorong minat anak itu untuk misalnya, wah, I love learning kalau kita dengar tadi dari Owen dan Leo.
Kira kira sebagaimana ini pengaruh sekolah itu dalam menciptakan kecintaan mereka terhadap ilmu?
Di sekolah kami kita menerapkan yang disebut dengan
di sekolah kami kita menerapkan yang disebut dengan banu
Kita tidak terlalu memberatkan sisi akademiknya saja.
Tapi juga non akademik kita tempa juga.
Sambil berjalan kita juga menelaah dan meneliti setiap anak karena setiap anak pasti berbeda talenta dan minatnya.
Kita coba memberikan kesempatan buat mereka untuk bisa memupuk apa yang menjadi kecintaan mereka.
Salah satunya bahwa Scholars Cup ini memang orientasi ke akademik.
Tetapi di akademik ini kebetulan kami juga pilih karena akademiknya nggak.

Adalah satu kombinasi yang komprehensif dari perlombaan ini yang membuka wawasan anak-anak.
Mau tidak mau kan utuh kan. Iya. Ini.
Otak kiri dan otak kanan.
Semuanya diuji dan dikembangkan.
Nah, kalau dari segi metode pengajaran itu sendiri, ini apalagi di Indonesia ini kan salah satu yang menjadi concern.

Kadang-kadang kurikulumnya tuh begitu padat.
Sementara itu cara guru guru, kualitas guru itu juga sangat penting.
Apalagi sekarang katanya harus sifatnya itu lebih inquiry method lah.
Sehingga guru itu bukan mereka yang memiliki semua jawaban, tapi lebih merupakan fasilitator.
Ini bagaimana penerapan dan mencari guru gurunya dari mana?
Kita kalau guru dari sekolah kami majority dari lokal.
Tetapi kurikulum yang kita pakai juga merupakan kurikulum kombinasi antara kurikulum nasional dan Cambridge.
Dan metodologi daripada pengajaran kita sudah dari awal tidak pernah memberikan pada guru untuk mengajar satu arah.
Tapi benar-benar dua arah.
Anak bisa bertanya, anak bisa berdiskusi, dan kita arahkan pada guru supaya memberikan metode belajar yang berbagai macam.
Karena kita percaya setiap anak punya keunikan dalam metode belajar mereka.
Jadi kita harus berikan seluruh metode yang bisa dirasakan supaya setiap anak juga bisa merasakan kesukaan metode belajar mereka.
Ya, apalagi setiap anak kan mereka karakternya beda-beda ya.
Kekuatannya juga beda-beda.
Ini biasanya kalau sudah lulus diarahkan ke mana?
Ada ID juga yang bisa diambil sebagai ujian akhirnya?
Ujian akhir kita adalah di Cambridge.
Mayoritas mereka memang bercita-cita untuk sekolah di luar negeri.
Walaupun sebagian juga ada yang di Indonesia dan.
Saya juga sebagai anggota Dewan Pendidikan Jakarta Timur juga selalu berbicara sama government kita.
Pemerintah supaya Cambridge ini juga bisa diakui lah.
Karena Cambridge bisa diakui di beberapa negara, masa di Indonesia belum gitu kan.
Supaya mempermudah.
Cambridge itu seperti Yale juga.
Kita tidak perlu ragukan lagi lah kualitasnya.
Supaya anak-anak yang mau ingin ke universitas dalam negeri juga lebih mudah lah.
Dengan kemenangan yang sekarang diraih dan kita harap juga ke depan semakin banyak.
Medali yang diraih, apa dampaknya terhadap bukan terhadap sekolahnya saja, tapi terhadap siswa-siswa yang
Yang paling utama dari perlombaan ini yang menciptakan, yang meningkatkan paling besar adalah kepercayaan diri anak-anak.
Karena sejak awal saya katakan anak-anak ini hanya pandai di kelas, tapi pada saat di public speaking mereka ragu-ragu.
Saya beri kesempatan mereka untuk jadi MC setiap ada acara.
Jadi MC pun awal-awal juga malu-malu, jadi akhirnya suaranya pelan, nggak ini kita tempa lagi.
Tapi lambat laun mereka juga mulai keluar percaya dirinya, dan pada saat percaya diri mereka keluar, that's the best.
Iya, luar biasa.
Terima kasih banyak, kita sangat bangga.
Dan kalau anak-anak Indonesia seperti ini saya rasa aman ya Republik ke depan.
Kita akan mampu bersaing ya.
Apalagi sekarang dengan kompetisi yang semakin sengit ya.
Ya, memang setelah informasi berikut ini ya kita akan lanjutkan dengan pembahasan tentang kiprah anak-anak bangsa yang sangat membanggakan ya lewat prestasinya.
Tapi di bidang agak lain kali ini.
Bidang apa? Bidang tarik suara ternyata. Tetaplah bersama Insight.
Ya, kita kembali dalam Insight. Tidak hanya di bidang pendidikan, Indonesia juga mengukir prestasi di bidang tarik suara.
Melalui suara harmonis dan kekompakan koreografi, The Resonance Children's Choir meraih juara umum di Grand Prix Claudio.
terima kasih banyak
Dan juga Batavia Madrigal Singers atau BMS menjadi juara umum di kompetisi Tolosa Choral Contest 2016 ini di Spanyol.
Nah, seperti apa sih kompetisinya dan bagaimana mereka berhasil meraih prestasi?
Untuk lebih tahu, kita sudah ditemani oleh ini ada Jacqueline Hartono dari TRCC.
Jacqueline ini usianya 12 tahun.
Dan sudah 6 tahun katanya menjadi anggota dari Resonance.
Kelihatannya kamu lahir nyanyi ya? Emang dari dulu ya suka tarik suara?
Iya, dari cici aku sih.
Kenapa waktu itu kamu ingin masuk ikut Resonance?
Cici aku udah masuk situ dulu, terus aku suka. Jadi aku ikutan.
Ikut aja ya, selama 6 tahun itu gimana, Jacqueline?
Banyak pengalaman juga bisa ketemu banyak teman dan bisa meningkatkan kemampuan bernyanyi.
Memang pasti ya.
Kalau tidak salah ini yang terakhir di Monteverdi Choral Festival 2016 ini di Venice.
Juara pertama juga untuk kategori Children's and Youth Choir ya 2016 kalau tidak salah. Ini saya lihat juga di YouTube-nya.
Fiona, selama ini menjadi pendamping, pengajar, so kenapa sih kira-kira kali ini Indonesia begitu bersih?
Salah satu yang membuat choir kita menjadi unggul dibanding choir lain mungkin karena pilihan lagunya, karena konsentrasi anak-anaknya untuk menampilkan sesuatu yang sangat-sangat wah gitu.
Sangat unik ya kelihatan. Dan jumlahnya kan lumayan.
Ya, jumlahnya cukup banyak. Mereka nyanyi, mereka nari juga.
So kayaknya di mata juri dan di mata penonton pun.
Berkesan lain gitu.
Tampil sangat berbeda ya.
Dasarnya waktu itu untuk memilih Yamko Rambe Yamko itu setelah apa yang menjadi?
Karena memang di permintaan lombanya kita perlu menampilkan lagu dari negara kita sendiri juga.
Oh, itu bagian dari ininya persyaratannya ya.
Jadi negara-negara lain mereka tampilkan apa?
Ada yang paling berkesan nggak kompetitornya kalian waktu di sana?
Itu ada dari Polandia, bagus banget. Romania. Romania bagus banget, semuanya bagus banget.
Ya, tapi tidak ada yang mengalahkan Indonesia pada saat itu.
Apa yang membuat selama ini kan di Resonance ya menyenangkan bagi.
Apa yang membuat kamu itu senang ikut choir?
Karena teman-temannya itu semua mendukung.
Dan kita semua berusaha yang terbaik dan juga kita semuanya berteman dengan baik.
Nah, berapa lama waktu yang dibutuhkan untuk latihan? Apalagi ini kan ada dancingnya, ya, ada koreografinya.
Persiapan dari pemilihan lomba, pemilihan lagu, lalu latihan lagunya, latihan koreografinya, itu sih kita makan waktu kurang lebih 1 tahun.
Satu tahun ya? Iya.
Dari menentukan siapa yang ikut lomba.
Nah, itu pemilihannya bagaimana? Ada kompetisi internal juga?
Iya, jadi kita setelah tahu mau lomba apa, udah tahu persyaratannya, butuh beberapa orang, butuh kekuatannya seperti apa, lalu nanti kita akan adakan audisi internal.
Jadi di dalam paduan suaranya itu juga ada audisi internal supaya kita bisa pilih yang terbaik untuk di lomba.
Nah, Resonance itu sendiri.
Sudah berapa ini kira kompetisi yang ikut sampai saat ini?
Kita sejak tahun 2012 udah setiap tahun ikut kompetisi, berarti udah lima kali.
Dan prestasinya apa apa saja selama ini? Kalau tidak salah yang pernah ini juga yang di Hong Kong ya.
Iya, itu tahun 2013. 2013.

Iya, itu 2000. Dan.
Yang kalau juniors itu rata.
Rata usianya berapa ya? Kamu kan.
Dari 9 sampai 17.
Itu latihan tiap hari?
Latihan tiap harinya, latihan intensif itu mulai dari saat kita anak-anak mulai liburan sekolah.
Jadi ini nggak mengganggu pelajaran kamu sehari-hari?
Berapa kali misalnya seminggu latihan khusus untuk ke Venice ini?
Tiap hari.
Tiap hari ya?
Jadi kita nggak tiap hari latihan full, kita ada latihan sectional juga.
Jadi misalnya kita minta hari Senin altonya aja, hari Rabu soprannya aja.
Nanti di akhir pekan kita latihannya gabungan.
Tapi Fiona, rata-rata anak-anak yang khususnya yang junior ini ya, ikut Resonance yang junior.
Mereka latar belakangnya apa? Mereka dari keluarga yang pemusik atau memang?
Dari kecil belajar musik?
Mereka sih datang dari berbagai macam latar belakang.
Jadi ada yang sekolahnya di Jakarta, ada yang sekolahnya di Bogor, ada yang sekolahnya di Sera di Karawang.
Iya, pokoknya dari sekitar Jakarta semua berkumpul ke Jakarta.
Mereka latar belakang musiknya pun juga berbeda-beda.
Ada yang udah.
Ikut kursus piano, ada yang udah ikut kursus vokal.
Tapi mayoritas dari anggota paduan suara ini semuanya les vokal.
Dan kelihatannya udah pada pakar-pakar semua.
Bayangkan umurnya 12, tapi kalau dari umur 6 tahun kan berarti sudah 6 tahun pengalamannya.
Pas pantesan aja menang.
Oke, Jacqueline, terima kasih dan juga Fiona, kita ikut bangga.
Dan ke depannya pasti masih ikut kompetisi ya internasional ya.
Kita doakan lebih banyak lagi piala yang dibawa pulang.
Dan penampilan paduan suara yang memukau tidak lepas dari peran sang konduktor.
Nah, bagaimana menyatukan berbagai karakter suara menjadi satu kesatuan yang harmonis.
Setelah yang berikut ini kita akan lanjut pembahasannya.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kembali dalam Insight dan kita lanjutkan pembahasan mengenai prestasi siswa Indonesia dalam kompetisi global.
Nah, kali ini kompetisi paduan suara.
Saya ditemani oleh Afif Priyana, pimpinan dan konduktor kelompok paduan suara.
Dan Batavia Madrigal Singers dan juga pendiri ya dari sekolah The Resonance itu sendiri.
Sebenarnya konduktor dari BMS-nya ya.
Khusus untuk yang di Venice ini, yang resonance-nya itu bukan konduktornya ya?
Untuk yang junior ya.
Ya, jadi sebagai apa, terlibat sebagai advisor atau mungkin kita kayak ada tim artistik gitu.
Jadi dari menentukan program, lagu-lagu yang dipilih, kemudian juga jumlah anak-anak.
Itu saya udah dilibatkan gitu dari awal.
Dan pas pelaksanaannya kayak apa, membentuk vokalnya dan juga interpretasi, finishing touch-nya juga ikut gitu.
Jadi you're the man.
Ya, seperti itu deh.
Kalau dilihat ya penampilan Indonesia, apalagi tadi kan kita lihat so sweet ya Jacqueline.
Dan kawan-kawan yang masih kecil-kecil itu.
Dan akhirnya menang jadi juara.
Apa sih menurut Afif yang membuat Indonesia begitu bersinar di Venice?
Pertama tentunya dalam penilaian itu kan ada beberapa faktor ya.
Jadi suaranya, kemudian juga delivery dari musiknya seperti apa.
Terus secara artistik apakah apa sih paduan suara ini hanya sekedar berbunyi atau bisa menyampaikan message gitu kepada penonton dan kepada juri gitu.
Dan juga si warna suara itu termasuk di dalam itu.
Dan kita rupanya semua faktor itu kayaknya memang pas saat itu mendapat nilai yang paling.
Ini pasti karena strateginya betul ya.
Tapi untuk mendapatkan strategi yang jitu ini sehingga akhirnya menang itu apa pemikiran di balik itu?
Dan berapa lama menggodoknya?
Dan juga ini kan walaupun lagunya bagi kita familiar ya.
Tapi saya dengar agak beda ya ini.
Jadi memang apa kayak menentukan program, urutan memilih lagu itu penting sekali.
Jadi bagaimana caranya dalam waktu yang hanya 10 menit itu kita harus menampilkan apa semua segenap kemampuan kita di hadapan juri gitu.
Dan apa kemampuan itu dalam pengertian kita menunjukkan bahwa kita mampu untuk membawakan lagu berbagai macam style gitu.
Itu yang.
Kadang-kadang tuh kalau apa yang choir dari Eropa Timur kayak gitu biasanya mereka suka agak sama gitu.
Kalau bikin program gitu.
Nah, kebetulan kan kita memang dari program diminta itu kita harus membawakan lagu klasik.
Terus juga ada lagu dari Indonesia.
Nah kan itu sesuatu yang beda banget kan sebetulnya.
Mungkin itu yang akhirnya membuat mereka wow gitu.
Karena apalagi ini kan kompetisinya di Itali, di Eropa.
Pesertanya mungkin banyak dari Eropa, mereka bilang, "Ah, itu lagi, itu lagi."
Sementara aspek eksotismenya itu juga mungkin mereka sangat terkesan.
Yang di Spanyol, yang di Tolosa, BMS.
Di situ kan Afif menjadi konduktor.
Apa kira-kira yang membuat Indonesia juga?
Ya itu sampai juga.
Dan Kali ini pemilihannya lagu NTT kan ya?
Jadi untuk yang di Tolosa ini kami harus membawakan di dua, bukan kategori tapi dua round ya.
Jadi ada satu yang round untuk lagu-lagu klasik, polifoni.
Dan yang kedua adalah lagu-lagu populer, lagu folklore kayak gitu.
Itu ya memang itu kalau membentuk itu susah banget sebetulnya.
Jadi ke satu pemikirannya itu harus sesuai dengan kemampuan penyanyi.
Terus kedua ya harus memang ya seperti tadi saya bilang bahwa itu lagu harus berbicara gitu ya.
Terhadap semua juri dan penonton juga gitu.
Ya, itu kadang-kadang ada apa ya, ada semacam insting juga ya untuk memilih dan membangun sebuah program.
Kalau di Tolosa kan masing-masing 20 menit programnya.
Lebih lama.
Dan berbagai macam style juga dan memang dari berbagai macam zaman juga gitu.
Dan itu kan kalau misalnya kita milihnya yang lagu sama-sama ya itu kan nggak bisa membangun suasana gitu kan.
Segala macam. Nah, selain itu, selain misalnya kostum, penampilan, suara dan lain sebagainya.
Ini kan harus ini ada kekompakan yang harus dibina.
Mungkin tantangan terbesar apa sebenarnya?
Apalagi ini harus di luar negeri, belum wah nanti demam panggung atau di dalam ini yang agak nggak familiar gitu suasananya.
Kalau di luar negerinya sih sebetulnya nggak terlalu ini.
Karena anak-anak itu kan semangat ya kalau udah.
Maksudnya meskipun kita harus bertanding melawan yang ini, tapi ada satu apa ya, energi yang bikin mereka tuh kita membawa nama Indonesia tuh harus total gitu.
Jadi keadaan di luar negeri seperti apa juga kita harus bisa mengatasi gitu kan.
Yang memang ada beberapa tantangan, terutama meskipun ini apa udah penyanyi-penyanyi kayak di BMS ini kan beberapa sudah apa ya.
Mendapat pendidikan vokal segala macam.
Cuma ya namanya juga di choir itu kan semua harus homogen.
Semuanya harus blend gitu. Nah, itu yang susah.
Tapi Anda melihat ini bagaimana? Penting ya kalau di Eropa kan mereka banyak sekali festival seperti ini. Dan.
Singing atau choir itu merupakan musik merupakan kurikulum yang sangat penting dalam sekolah dan pendidikan mereka.
Afif sendiri melihat bagaimana di Indonesia ini?
Apalagi dengan pendidikan kita yang masih banyak.
Kekurangannya tempat untuk pendidikan seperti musik ini.
Sehingga Anda membuat sekolah seperti Resonance itu. Apa yang pandangan?
Ini kalau di kita tuh kan memang tergantung siapa yang sedang menjadi menteri.
Saya ingat sekali waktu saya waktu di SD gitu kan, kita udah mendapatkan pendidikan seni suara, terus ada seni musik juga gitu.
Ya, saya termasuk orang yang beruntung kali ya dulu.
Dan sekarang juga di beberapa sekolah, atau mungkin terutama sekolah-sekolah swasta kali ya, yang ada kurikulum apa memasukkan apa pendidikan musik gitu.
Terus juga ada ekstra kurikuler untuk bisa memilih untuk memainkan alat musik gitu kan.
Cuma memang sebaiknya sih itu harus, bukan sebaiknya harus, sebaiknya itu dimasukkan dalam kurikulum sih sebaiknya.
Jadi untuk memberikan keseimbangan.
Kesenian terus olahraga gitu tuh kan harus seimbang ya.
Jadi semua melatih kemampuan anak tuh bisa dilihat.
Dan sudah terbukti ya, pendidikan musik apalagi dari usia dini ini sangat penting untuk membangun otaknya dan berkembang dengan baik.
Ke depannya mau dibawa ke mana ini sekolah dan akan semakin banyak kira-kira jumlah siswa siswinya?
Kita selalu berusaha apa ya, memaintain apa yang sudah kita apa.
Laksanakan selama ini dan memang kita lebih concern dengan program-program apa ya.
Jadi kayak lebih diperbanyak pertunjukan, kesempatan kepada murid-murid untuk konser.
Kemudian terus mengikuti kompetisi dan juga kayak bikin sesuatu yang kira-kira di Indonesia nih atau di Jakarta paling nggak belum pernah ditampilkan.
Misalnya membawakan karya-karya opera atau musical.
Ataupun misalnya karya-karya musik klasik yang mungkin selama ini kita cuma bisa lihat di YouTube atau di mana gitu.
Dan saya ingin melebarkan atau memperluas segmen yang orang untuk biar musik ini bisa lebih diterima.
Dan orang juga bisa memiliki akses ya.
Dan juga apresiasi meningkat karena tanpa edukasi, tanpa dibiasakan kan orang merasa bahwa musik ini bukan ini itu sesuatu yang agak terlalu susah, rumit.
Ngomong ngomong bagaimana reaksi dari ya pemerintah sendiri misalnya kalau setiap mendapatkan rekognisi internasional itu apa yang diharapkan lah?
Ya, pertama-tama sih sebetulnya tentunya reaksi dari KBRI ya.
KBRI, jadi mereka langsung menghubungi kami.
Bahkan waktu di Spanyol tuh ibu duta besarnya datang gitu mensupport kami, dan setelah bertanding kita diundang ke KBRI itu.
Terus kemudian juga via
Juga menyebarkan berita tentang kemenangan kami gitu.
Dan sebenarnya beberapa kali di BMS Pergi juga kami sudah di-support sih.
Waktu tahun 2001 disupport oleh Kementerian Pariwisata waktu itu Pak Ide Bagus ya.
Terus kemudian tahun 2013 juga sama di-support gitu.
Dan ke depannya kita harapkan juga lebih banyak dukungannya.
Dan lebih banyak prestasi yang di.
Diraih.
Karena ini merupakan kebanggaan bagi kita.
Terima kasih banyak ya.
sama sama terima kasih
Memang kiprah anak bangsa di berbagai kompetisi ini merupakan perjuangan meraih prestasi yang layak mendapatkan apresiasi.
Khususnya dari kita-kita semua ya.
Deretan prestasi di kancah dunia ini menunjukkan bahwa Indonesia ternyata mampu dan juga memiliki daya saing yang tidak kalah.
Bahkan sangat tinggi.
Sehingga sudah semestinya anak bangsa mengangkat martabatnya melalui prestasi.
Agar Indonesia tidak dianggap enteng di mata dunia.
Peran serta pemerintah serta seluruh elemen bangsa menjadi tumpuan agar prestasi dapat menjadikan tradisi.
Saya harapkan ya tamu-tamu yang kita hadirkan kali ini bisa menginspirasi kita semua untuk jauh lebih berprestasi, lebih berkompetisi dan menjadi bagian penting dari dunia global ini.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok.